Ratih kecopetan, Pak.
Nggak meninggalkan apa-apa.
Malu dong sama gajah.
Perbesar bisnis kita.
Saya butuh buat masjid.
Sampai hari ini.
Gimana perkembangan bisnis Kang Mus?
Beberapa bulan terakhir.
Sampai bulan kemarin.
Kuantitas produksi dan penjualan terus bertambah.
Pengadaan bahan baku hampir gak ada masalah.
Kita udah kerjasama dengan petani di Subang.
Kualitas produksi terus juga.
Biar rasa yang sudah akrab di lidah.
Pelanggan gak berubah.
Penjualan online maupun penjualan di toko-toko.
Udah sesuai target aku.
Cuma sebulan terakhir ini.
Kuantitas penjualan mulai stuck.
Susah buat ditambah.
Menurut kamu sebabnya apa?
Promosi jalan terus.
Tapi kan konsumen gak akan setiap hari makan kicimpring.
Kalau ada konsumen yang baru.
Konsumen kemarin mungkin baru akan beli lagi nanti.
Masih bisa dipus, tapi berat.
Berarti usahanya udah susah buat bisa berkembang.
Bisa, asalkan produksinya nggak cuma kicimpring.
Mungkin opak atau ranginang?
Butuh investasi tambahan?
Modalnya bisa dari keuntungan kicimpring.
Tapi kalau ada tambahan investasi.
Pergerakannya bisa lebih leluasa.
Kalau uang aku yang dipinjam Willy udah balik.
Yang 30 juta itu.
Aku mau tambah investasiku di Kang Mus.

Siap mendampingi Marina?
Jangan buang waktu.
Berarti kecopetan, Pak.
Udah sehat, Mang?
Udah bisa jalan.
Udah gak mau lagi bantuin saya di sini.
Katanya diganggu sama kamu terus.
Saya nggak pernah ganggu.
Kalau ke sini paling nagih iuran.
Ya nggak tahu.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Sebelah sana.
kamu mau kemana
toilet sebelah sana
Kalau mau ke toilet, silakan antri.
Masih ada orang.
Udah balik lagi ke kantor?
Kalau mau ke toilet, silakan antri.
Masih ada orang di dalam.